Ini kan satu-satunya peninggalan Bapak. Kalau misalnya Bapak balik lagi gimana ngelihat Ibu dengan pakai cincin? Jangan.
Udah, Ji. Kamu teh tidak usah nyebut-nyebut nama bapak. Bapak tuh nggak penting.
Itu masa lalu. Yang penting tuh kamu tuh sekarang.
Pokoknya ya, cincin ini buat beli seragam kamu. Terus kamu tuh kan kerja.
Habis kerja besok lusa secepatnya kamu tuh ngelamar itu ya. Yang penting Ramji membahagiain ibu dulu. Kamu tuh udah bikin ibu bahagia.
Udah, kamu tuh nggak usah pikirin. Pokoknya dengan cincin ini ibu mau beli seragam. Tapi jangan dijual ya.
Kamu ini kenapa sih? Ibu sudah bilang ibu mau jual cincin ini, ibu mau beli seragam.
Ibu juga mau lihat kamu itu.
Bersanding sama itu.
Makasih, Ibu eh. Ini semua berkat doa Ibu.
Kamu tuh udah, ibu lihat kamu tuh udah bahagia.
Ji. Ya udah Ramji janji. Kalau seandainya Ramji udah banyak duit,
Segede baskom. Jadi mau makainya begini.
Walaupun kita tinggal di kampung nih, Nya.
Nih ya, sekarang Nyak pikirin nih.
Kan Ito itu pergi ke Jakarta sama si Pok Sani.
Nah, kalau nyampe ada apa-apa,
Nah, gitu nya.
Iya, Nyak. Boleh dong, Nyak.
Izinin dong, Nya.
Kalau kitanya aja itu nggak berusaha.
Allah mah kagak bakal nolongin kita juga kalau kitanya nggak usaha.
Lah, lo lihat dong, lo dengerin.
Anak lo udah pinter.
Babe emang paling.
Be. Ayo dong, Nyak. Nyak. Kerja, cari duit yang banyaknya di Jakarta.
Biar cepet kaya.
Alangkah indahnya dunia ku rasa.
Saat ini, saat ini.
Karena malam ini malam bahagia.
Sedang melamar si Ito.
Ntar lagi jadi pengantin.
Orang dulu bilang kalau mau jadi pengantin harus banyak olahraga.
Biar bisa 2 kali 45 menit.
Biar sampai penalti.
Gimana, Bu, lamarannya?
Intinya keluarga Ramdan sudah setuju kamu menikah sama Ito.
Asal ibu tahu aja.
Itu Pak Ramdan udah ngebet dari dulu supaya saya kawin sama si Ito.
Kalau bisa waktu masih orok dijodohin.
Kok pakai tapi?
Kamu teh tidak bisa menikah secepatnya.
Insya Allah kamu baru bisa menikah sama Itoh tahun depan.
bu apa bu
Emangnya kenapa sih, Bu?
Ito akan ke Jakarta ikut Mpok Sani.
Dia itu akan bekerja di Jakarta untuk melunasi utang-utangnya keluarganya Ramdan sama Juragan Acai.
Kalau tidak, rumahnya keluarganya Ramdan akan disita.
Aduh, Ibu kasihan banget.
Ibu juga pusing mikirin gitu.
Itu mau ke Jakarta.
Ada aja deh.
Ujung-ujungnya pasti duit.
Mana gue baru kerja.
Gajian juga belum dapet.
Cobaan ada bapak.
Kali aja dia bisa bantu keluarga si Ito.
Kamu teh tidak boleh nyebut-nyebut bapak.
Kamu hidup dengan bapak.
Membikin diri kamu itu makin tersiksa.
Loh, Bu, bukan sebaliknya.
Kalau ada bapak, bapak kali aja bisa bantu keluarganya si Ito.
Sekali lagi jangan sebut-sebut Bapak.
Ingat ya, Ji.
Kalau kamu sebut-sebut nama bapak.
Atau mikir Bapak?
Ibu marah sama kamu.
Setiap kali gue sebut bapak.
Apa jangan-jangan bapak gue banci?
Emak gue jadi kecewa.
Pok, ini rumahnya gede banget, Pok.
Udah kayak cerita dongeng aja, Po.
Iya, emang kenapa?
Di dalam yang tinggal berapa kampung, Pak?
Elah pakai kampung.
Isinya cuma 4 orang.
Segede apa tuh orang?
rumahnya besar sekali
Bener kayak begini, Pok.
Ya kagak gede-gede amat sih.
Yang gede gua doang.
Ndoraki, ini uang sewa kontrakan bulan ini.
Yang belum bayar.
Ah, lu bagaimana sih?
Narik kontrakan begitu aja.
Nggak bisa lu.
Apa kerjaan lu?
Lah, saya udah masang muka.
Tapi itu memang janda satu itu.
Tidak mau bayar.
Betul yang bahenol.
Kalau dia mah nggak usah.
tidak usah minta apa apa
Kenapa lagi tuh si
Oh enggak, ntar gua.
saya mengajar janda
Lu lihat, kurang ajar sama janda nggak mau bayar kontrakan.
Rugi dong kita mah.
Cinta ente ame manusia.
Kagak boleh ngalahin cinta ente sama Allah.
Alhamdulillah gue ngerti, Sam.
Tapi yang gue lagi pikirin, yang lagi gue sedihin bukan si Ito.
Tapi nasib gue sendiri.
Gue beda banget sama yang lain.
Nggak usah jauh-jauh yang lain.
Gue aja sendiri beda sama lo.
Lo dari kecil dapat kasih sayang dari seorang ibu.
Dari seorang bapak.
Kalau seandainya sekarang ada bapak gue.
Mungkin keluarganya itu gak bakal dapat masalah duit kayak begini.
Gue bakal lunasin semua utang-utangnya Pak Ramdan.
Supaya si Ito nggak ke Jakarta untuk nyari kerja.
Tuh janda udah papa marah-marahin.
Tapi kalau dia nggak punya duit mau diapain lagi?
Papa mau nanya.
Pembantu yang dipesan sama Pos Hani udah datang belum?
Pengen tahu ya.
Pembantu cantik apa kagak, iya.
Aduh, bukan apa-apa, mah.
Kalau Bapak nggak kenal, ntar.
Kalau ketemu bisa papa usir-usirin dia.
Ya Allah, ini. Putih amat kayak rebung.
Ini bantal yang bikin tombak jombang.
Ricky Nelson yang punya batu bara di Kalimantan.
Sahabatnya Haji Amir.
Bukannya tidur.
Ngapain lu di dapur, ha? Mau jadi tikus kepala hitam, ha? Masuk! Eh, lu juga ngapain ganggu suami orang, ha?
Juga kerja di sini. Besok juga gue pecat lo.
Ya.

Balik.
Galak.